Bagi wisatawan yang ingin berkunjung ke Banyuwangi, Jawa Timur,
Dan ingin merasakan sensasi menginap dalam mobil.
Mobil pariwisata yang dimodifikasi ala hotel ini.
Merupakan kendaraan yang bisa digunakan para wisatawan.
Saat berlibur ke tempat wisata di Banyuwangi.
Bagaimana keunikan dan juga fasilitas mobil pariwisata ini?
Mobil yang dimodifikasi ini tidak sekedar untuk mengantar ke tempat wisata.
Namun juga sebagai tempat menginap para wisatawan.
Mobil sepanjang 4 meter ini memiliki tempat tidur.
Televisi, dan perlengkapan dapur.
Bagian atas mobil juga bisa dibuka.
Jika penumpangnya ingin merasakan udara segar.
Ide rumah mobil berawal ketika pemilik mobil melakukan perjalanan wisata.
Dari pusat kota ke pantai Pulau Merah di Banyuwangi Selatan.
Dengan waktu hampir 3 jam.
Ini adalah sarana.
Yang menggabungkan antara moda transportasi dengan moda pariwisata.
Dalam hal ini adalah untuk penginapan akomodasi.
Ini bisa digunakan untuk menjangkau daerah-daerah yang terpencil.
Yang tingkat akomodasinya masih kurang.
Kalau di Banyuwangi mungkin ada Pantai Pulau Merah, Raja Besi.
Ada di Alas Purwo.
Sopir rumah mobil.
Juga merangkap sebagai pemandu wisata.
Sejak mengawali pembuatannya pada 2005.
Lukman Yani membutuhkan waktu setahun.
Untuk memodifikasi dan mengurus perizinan.
Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Banyuwangi.
Menyambut baik konsep wisata dengan rumah mobil ini.
Nah, mungkin dengan mobil ini mereka bisa terus mengeksplor Banyuwangi.
Tapi tidak kehilangan waktu.
Tidak harus kembali ke hotel.
Ada cara baru yang nanti diperlihatkan dengan kendaraan yang multifungsi.
Ya, tidak hanya sekedar mengantar tamu, memberi layanan.
Tapi juga menginap di sini.
Saya kira ini yang ingin kita berikan ke wisatawan.
Yang ingin datang ke Banyuwangi dengan cara baru.
Dengan cara baru.
Rumah mobil buatan Banyuwangi ini cukup untuk menampung 4 orang.
Biaya sewanya 1,5 sampai 2,5 juta rupiah untuk sekali perjalanan.
Saat ini, armadanya terdiri dari 10 mobil.
Dan akan mulai beroperasi Juni.